Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo Rabu siang meninjau posko darurat evakuasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Di Jakarta International Container Terminal JICT 2 Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Dalam kunjungan ini Presiden turut melihat langsung pemberian santunan dari Jasa Raharja kepada ahli waris keluarga korban.
Dalam kunjungannya, Presiden Jokowi didampingi sejumlah pejabat mulai dari Kepala Basarnas, Marsma TNI Bagus Puruhito,
Kemudian Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi hingga Dirut Jasa Raharja Budi Raharjo.
Pada kesempatan kali ini juga diberikan sejumlah santunan kepada ahli waris keluarga korban.
Presiden juga mengingatkan bahwa keselamatan dalam bidang transportasi adalah hal utama, maka perlu pengawasan demi keselamatan bersama.
Penyerahan santunan baik dari Jasa Raharja sebesar 50 juta per penumpang dan juga dari santunan dari Sriwijaya sebesar 1.250.000.000 rupiah.
Dan sekali lagi saya mengucapkan terima kasih atas.
Santunan ini dan segera diselesaikan untuk keseluruhan korban dan penumpang.
Saya juga ingin menyampaikan duka cita yang mendalam kepada keluarga.
Semoga diberikan keikhlasan dan kesabaran.